Puan lantas minta maaf perihal ada kader partainya yang tidak menjunjung etika politik, tidak disiplin dan melanggar konstitusi. Eksekutif sehubungan dengan adanya
Hubungan dengan adanya perilaku kader partai.
Yang tidak menjunjung tinggi etika politik, tidak berdisiplin, dan melakukan hal-hal yang bertentangan dengan ideologi partai.
Serta melakukan pelanggaran konstitusi dan demokrasi.
Rakernas 5 partai menyampaikan permintaan maaf kepada seluruh rakyat.